Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto beserta Gubernur dan Wakil Gubernur DKI Jakarta terpilih Anies Baswedan dan Sandiaga Uno.
Melakukan pertemuan dengan 20 duta besar Uni Eropa.
Dalam pertemuan yang berlangsung secara tertutup itu, Prabowo bersama Anies dan Sandi membicarakan sejumlah rencana kerjasama.
Termasuk investasi yang akan dilakukan sejumlah negara Eropa di ibu kota.
Meski belum mencapai kesepakatan mengenai nilai investasi, Anies dan Sandi memastikan akan ada kerjasama.
Dalam bentuk nota kesepahaman di bidang infrastruktur serta pendidikan yang akan diintegrasikan dalam sejumlah program prioritas Anies Sandi.
Selain itu, pertemuan tersebut juga membahas sejumlah dinamika politik dan hukum di Indonesia.
Khususnya menyangkut tindak pidana korupsi yang dilakukan sejumlah pejabat di tanah air.
Dari teman-teman Uni Eropa, mereka berkomitmen untuk berinvestasi dan kami sampaikan bahwa.
Jakarta itu sangat welcome, terbuka untuk membangun infrastruktur kelas dunia yang ada di Jakarta.
Dan membantu kegiatan ekonomi dalam penciptaan lapangan kerja.
Jadi ini sedikit melegakan kami karena mereka sangat komit.